Kita beralih ke informasi lainnya.
Menjelang mudik Lebaran 2018, PT Kereta Api Daop 8 Surabaya meluncurkan kereta api eksekutif baru Turangga jurusan Surabaya-Bandung.
Dan cukup dengan Rp485.000, Anda bisa menikmati perjalanan dengan fasilitas kereta yang cukup mewah.
Inilah fasilitas istimewa yang ditawarkan kereta api Turangga baru jurusan Surabaya-Bandung lewat Solo dan Yogyakarta.
Di dalam setiap gerbongnya terdapat 51 kursi dengan jarak kaki yang lebar.
Layaknya berada di pesawat eksekutif, perjalanan kereta ini semakin nyaman dengan kursi empuk dan bisa disandarkan serta dilengkapi dengan headset di setiap bangku penumpang.
Selain itu, masih ada banyak fasilitas.
Lain seperti peneduh kaca jendela, meja portable yang dilengkapi lampu baca, serta kebersihan toilet yang terjamin.
Gerbong berkapasitas 350 seat buatan PT Inka ini resmi dioperasikan pada 17 April 2018.
Harganya pun tak beda jauh dengan kelas ekonomi, cukup dengan tarif Rp485.000.
Para calon penumpang bisa menikmati perjalanan nyaman sepanjang rute Surabaya, Solo, Jogja, dan Bandung.
Selain untuk angkutan di jadwal reguler, kereta ini juga direkomendasikan untuk angkutan mudik.
2018. Diluncurkan kereta api baru, yaitu kereta api Turangga dengan rangkaian baru, ya, rangkaian kelas eksekutif New Image. Ya.
Itu terbaru yang baru keluaran dari Inka dioperasionalkan terhitung mulai hari ini.
Ini dalam rangka untuk meningkatkan pelayanan kepada pengguna jasa kereta api.
Jika Anda tertarik, silakan melihat jadwal kereta api Turangga ini yang disediakan di Stasiun Gubeng, Surabaya.
Triburoto Purnawanto, Surabaya.